Tadi kan berangkatnya naik angkot.
Kalau helmnya satu, kamu takut sama polisi?
Bukan takut sama polisi, takut sama peraturan.
Ya udah nggak apa-apa. Aku pulang naik angkot aja.
Kamu tunggu di sini.
Dihajar Kang Murad.
Kang Murad sudah bilang kalau ini bukan masalah pribadi.
Tapi masalah kita semua.
Sudah mulai kerja lagi, kok belum kelihatan?
Masih di rumah.
Lagi pemulihan.
Sebetulnya dia itu dihajar sama siapa?
Memangnya Taslim ada masalah?
Kok ada yang jahat sama dia?
Gak tahu. Kasih.
Sekarang kita cuma punya satu partner yang bisa dipanggil Bu Haji.
Bu Haji yang punya lapak di pasar.
Kalau Yuyun, biar nggak ada suaminya.
Maksud saya sudah nggak ada.
Dia itu ibu anak satu.
Bisa dipanggil Bu Yuyun.
Tapi nggak bisa dipanggil Bu Haji.
Karena dia belum haji.
Supardi juga nggak bisa dipanggil Bu Haji.
Bukan cuma karena belum haji.
Kicimpring Kang Mus lumayan laris.
Tadi ngasih kabar mau ngirim lagi.
Kamu sendiri yang nganter?
2 hari nggak bisa ditelepon.
Dicari ke rumah sama Kang Murad juga nggak ada.
HP-nya sengaja dimatiin.
Saya juga sengaja nggak diem di rumah.
Taslim ada di pasar.
Oke, saya ke sana.
Kok siang ke pasarnya?
Tadi aku masak dulu buat hari ini.
Teh Kinasi mau dateng.
Kenapa gak kamu aja yang nelfon?
Mau ke pasar nggak?
Mau dijemput nggak?
Saya dengar kamu kena musibah.
Iya, tapi orangnya sudah saya ajar lagi.
Siapa yang ngajar kamu?
Tapi cuma orang suruhan.
Ini urusan bisnis.
Hajar sampai mati juga.
Dia nggak bakal mau ngaku katanya.
Yaudah, yang penting kamu udah sembuh.
Bisa kerja lagi.
Kamu sudah balas dendam?
Kan sudah saya bilang.
Masa saya harus diam?
Terus kalau sudah balas dendam,
Masalahnya bisa selesai.
Kamu merasa hebat?
Ini bukan masalah pribadi.
Ini masalah kita semua.
Kamu jangan ambil tindakan sendiri.
Berat badan kamu berapa sih?
Kamu gak bawa helm?
Tadi kan berangkatnya naik angkot.
Masa naik angkot pakai helm?
Aku nggak ada helm dua.
Kalau helmnya satu?
Bukan takut sama polisi.
Takut sama peraturan.
Ya udah nggak apa-apa.
kamu pulang naik angkot aja
Aja.
Kamu tunggu di sini.
Dihajar Kang Murad.
Kang Murad sudah bilang.
Kalau ini bukan masalah pribadi.
Tapi masalah kita semua.
Jadi kamu nggak boleh ngambil tindakan sendiri.
Bos. Kamu nggak apa-apa kan? Gak apa-apa. Saya harus pulang.
terhadap penjara paraolis
ariamente tidak ada jelek
Kenapa?
Harusnya nggak ke sini dulu.
Sebetulnya saya sudah sembuh, Mas Bro.
Saya sakit karena dipukul orang.
Bukan sakit mah.
Istilahnya bukan kambuh.
Gak usah, Mas Bro.
Kalau mau ngamen, ngamen aja.
Sama ada yang saya mau omongin sama Taslim.
Kalau begitu berarti saya harus pergi.
Di kita ada peraturan yang gak tertulis.
Dulu semua dipegang Kang Bahar, yang sekarang sudah almarhum.